Kita ke informasi selanjutnya, 25 ton kentang asal Skotlandia dimusnahkan Balai Karantina Pertanian Semarang, Jawa Tengah dengan cara dibakar.
Kentang yang semula akan ditanam petani itu dinyatakan terjangkit bakteri.
Ribuan kentang di dalam karung ini dinyatakan berbahaya bila dikonsumsi manusia.
Menurut Balai Karantina Pertanian Semarang, kentang asal Skotlandia ini terjangkit bakteri Pectobacterium astrosepticum yang dapat membahayakan pencernaan manusia.
Sebagai tindak lanjut, Balai Karantina Pertanian kelas 1 Semarang telah melayangkan surat protes.
Balai Karantina meminta pengekspor di Skotlandia agar memeriksa kentang secara cermat sebelum dikirim ke Indonesia.
Setelah dilakukan hasil pemeriksaan laboratorium dengan metode PCR dan sequencing, ternyata terdeteksi terpapar bakteri Pectobacterium lactoaceticum.
Penyakit ini tidak ada.
Di Indonesia dan termasuk penyakit yang cukup berbahaya ya bagi pertanian kentang.
Nah, oleh karena hasil pemeriksaan laboratorium dengan metode yang cukup canggih dan tinggi ini positif penyakit Pectobacterium atrosepticum yang tidak ada di Indonesia, terpaksa kita musnahkan.